Gak tahu, Pak.
Ada orang lain selain dia nggak?
Nggak tahu, Pak.
Sumedang, Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Imas mau pulang ke Sumedang.
Kasih tahu supir, nitip.
Hati-hati di jalan.
Pacar kamu cantik.
Sebentar lagi jadi istri saya.
Sebentar lagi teh kapan?
Habis Lebaran.
Istilahnya pacar lima langkah.
Udah lama pacarannya?
Udah 3 tahun.
Kalau saya 3 bulan udah langsung nikah.
Udah cepet nikah aja.
Mumpung ada yang mau.
Kemarin saya, Mang Uu, Bubun, Taslim, Jupri, Joni bergerak.
Udah kita sikat orang yang ngebantai Kang Gobang.
Kita juga udah tahu siapa otaknya.
Aku hanya sebutir debu jalanan.
Terbang terbawa angin.
Terhempas di terminal.
Disambut meriahnya asap knalpot.
Kalau Kemod hari ini nggak muncul.
Nyari biaya buat nikah.
Cuma buat nikah aja.
Padahal buat habis nikah.
Kebutuhannya lebih besar.
Butuh tempat tinggal.
Masa mau numpang sama orang tua atau mertua?
Buat hidup sehari hari.
Minta sama orang tua atau mertua.
Terus kalau punya anak.
Masa mau nyusahin orang tua atau mertua?
Harus ada rencana.
Biar kita tahu harus apa.
Harus gimana, harus ke mana.
Biar hidup mulai satu detik di depan kita rahasia.
Biar di depan banyak yang nggak sesuai sama rencana.
Kita tetap harus punya rencana.
Kita bukan daun yang rontok.
Saya bukan mau ikut campur sama urusan kamu.
Kamu kerja di sini.
Ada di rumah ini.
Kamu sudah saya anggap keluarga saya sendiri.
Terima kasih, Kang.
Maaf, Kang Mus.
Udah dianggap keluarga juga.
Atau cuma karyawan biasa?
Kamu kelihatannya seperti nggak senang.
Kenapa koordinasi dulu sebelum bertindak?
Kalau saya koordinasi dulu.
Saya pasti disuruh menahan diri.
Kapan kita balas dendam?
Kapan kita bisa bikin perhitungan?
Kita bisa jadi korban terus.
Di sini Bubun sudah jadi korban.
Tapi itu bukan alasan buat jalan sendiri-sendiri.
Kita harus satu komando.
Kalau udah jalan sendiri-sendiri.
Itu artinya kita bukan satu lagi.
Lagi.
ikutlah yang kamu samakan
Kemot nggak muncul.
Aku pergi meninggalkan kalian.
Terbang bersama angin.
Apakah engkau tahu aku di mana?
Dalam ketenangan dan kedamaian.
Solo.
kita berangkat nyari skemon
Mau?
tidak ada urusan sebentar
tidak ada urusan sebentar
Let's go.
Go.
Mana?
Ada urusan sebentar.
Yang dulu saya ngasih job buat pengawalan Pak Suganda.
Iya, ada apa?
Pak Suganda butuh orang buat nyari orang.
Nggak tahu, Pak.
Ada orang lain selain dia enggak?
Nggak tahu, Pak.
Kamu di mana?
Di tempat biasa.
Dengan Firman Safitra?
Kami dari Polsek Sumur Bandung meminta Anda datang ke kantor kami.
Untuk dimintain keterangan kembali.
Saya dipanggil polisi lagi.
Minta tolong Dik Dik, suruh orang lain standby di sini.